Pelan jalan. Nggak ada kok, ayo. Nggak apa-apa ya. Talita.
Kamu mau pergi ya?
Mau ke mall. Sebentar, cuman mau beli.
Mau ketemuan sama Raka kok ngajak ayah sih?
Aku jadi pengen tahu.
Raka kalau kamu tuh udah tunangan sama aku.
Kira-kira respon dia gimana ya?
Apa dia bakal maafin kamu?
Aku nggak main-main, Ta. Aku bisa aja.
Raka nggak perhatiin cincin.
Gimana ya cara bilangnya ke Raka?
Lebih ceria gitu kali ya mungkin. Gini loh ya.
Jadi sebenarnya tuh aku bukan tukang ojek.
Aku ini anak orang kaya, mobil aku ada 12.
Terlalu tengil.
Aku bukan tukang ojek.
Kayak banci suara gua.
Gimana ya?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Gimana latihan aja gue susah.
Ih, sambil duduk kali bisa ya.
Aku mau berenang, Ayah.
Mati dia gimana?
Gue harus bangun.
Jam 5.30.
Hari ini gue akan ketemu Talita.
Kejutan apa ya?
Bikin sarapan buat dia.
Hari ini aku harus bisa bilang ke Raka.
Aku harus bisa bilang ke Raka.
Depan dulu, Papa.
Suara apa ya?
Ke depan.
Lagi. Jangan lupa jari-jarinya.
Bentar lagi.
You bisa terbang, you.
Oke, ke bawah lagi.
Ke depan, ke depan.
You lihat ini.
Papa banyak kemajuannya.
Oh, tuh lihat tuh.
Bentar lagi you bisa jogging you.
Papa hebat loh sekarang.
Keadaan sekarang ini.
Memang berkat Sakti.
Itu semua kan cuma utang.
Dan aku pasti akan bayar semua utang aku ke cowok itu.
You mau ke mana kok udah cakep and beautiful you?
Mau pergi sama ayah, mah.
Mama nggak boleh tahu kalau aku mau ketemu sama Raka.
Talita masuk ya.
Nek, Mah, aku jalan dulu ya.
Aduh, maaf ya, Nek, tapi.
Ya, aku mau sarapan sama dia.
Mana sih, jarang-jarang nenek bikin kue nih.
Yaudah aku jalan dulu ya.
ayo temenin aku yuk
ayo pergi sekarang temenin
Aku mau ketemu sama Raka.
Saya ambil tas dulu ya, Non, sebentar.
Soalnya kalau kamu nggak ikut, kamu tahu kan?
Aku susah keluar dari rumah ini.
Pasti dicurigain sama Sakti.
Pelan.
Pelan-pelan non jalan.
gak apa apa ya
kamu mau pergi ya
Kamu mau pergi?
Iya.
Yuk, berangkat yuk. Telat lagi nanti.
Mau ketemuan sama Raka.
Kok ngajak ayah sih?
Udahlah, Kak, kamu nggak perlu bohong sama aku.
Aku kan udah bilang.
Orang yang paling tahu kamu itu aku.
Mau ketemuan di mana kamu sama Raka?
Bukan urusan kamu kok.
Aku mau ketemu sama Raka.
Ataupun bukan, itu bukan urusan kamu.
Lagi pula aku udah bilang sama kamu ya.
aku gak akan pernah berhenti minum raka

Jadi kamu juga gak akan pernah bisa untuk menghentikan aku ketemu sama Raka.
Siapa yang mau cegah kamu, Tak?
Kamu mau ketemuan sama Raka? Silakan.
Kamu pasti bakal kembali ke rumah ini.
Kamu, kalian berdua hati-hati ya.
Gue harus bilang siapa gue sebenarnya.
Satria mana? Udah bangun belum?
Ngapain nanyain Satria apa?
Ini pagi ini Papa rencananya mau sarapan bareng sama relasi Papa.
Kalau bisa Satria ikut.
Papa mau kenalin Satria sama relasi Papa ini.
Siapa tahu LSM Cahayanya itu bisa ada hubungannya, bisa berkembang lagi.
Itu kesempatan yang bagus, Pak.
Kita memperluas jaringan dong.
Iya, kasihan kan dia.
Kalau dipakai sini dong.
Satria udah bangun belum?
Kalau memang belum, kamu bangunin.
Bilang bapak sama ibu mau bicara, cepet.
Aku pergi sama papa, berarti rencana aku buat jujur sama ayah batal dong.
Kamar nggak ada.
Aduh, nggak boleh, nggak boleh.
Gue mesti kabur sekarang.
Bos diajak pergi sama bapak sama ibu.
Bilang Satrianya udah pergi, Pak.
Ini lagi dicari, Bu.
Kena marahnya.
Lama banget sih.
Udah pergi, Pak.
Kok nggak pamit dulu sih?
Kok bisa sih?
Ya kan Den Satria juga punya kaki.
Pakai motor lagi, Pak.
Agung kejar nggak kekejar, Pak.
Kenapa nggak bisa kekejar?
Bu, masa aku ngejar motor, Bu?
Tugas kamu tuh jagain Satria, tahu nggak?
Kok bisa dia kabur-kaburan gitu sih?
Jadi kamu ini nggak bisa ngejar Satria?
Kamu bisa ngejar Satria?
Pinter kamu.
Sekarang saya hukum lagi kamu.
nah hukum bener pak
Jongkok, jongkok, lompat-lompat, jongkok, lompat-lompat, jongkok, lompat-lompat.
Kamu lakukan itu selama 2 jam supaya badan kamu kurus.
Dan setelah kurus kamu bisa ngejar motor Satria.
Naik pitam saya gara-gara kamu. Ayo lakukan. Ayo, ayo, ayo, ayo.
Nah.